10 tahun berlalu sejak Elang Mulia Lesmana, Hafidin Royan, Heri Hartanto, dan Hendriawan Sie.
Tewas tertembus timah panas saat berunjuk rasa di depan kampus Trisakti, Jakarta.
Lima presiden sudah memerintah sejak peristiwa itu, namun keluarga tidak juga mendapat penjelasan.
Bisakah pemerintahan Joko Widodo memberikan jawaban penutup penyelesaian?
Untuk keluarga dan rakyat Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami di studio dari sebelah kiri saya Taufik Basari.
Mantan aktivis juga Ketua DPP Partai Nasdem.
Bang Tobas, terima kasih sudah hadir di sini.
Kemudian ada juga Bang Andre Rosiade, mantan aktivis juga ketua atau presiden BEM.
Presiden Mahasiswa Universitas Trisakti.
Oke, Ketua Presiden Mahasiswa Universitas Trisakti, terima kasih sudah di sini.
Dan Wasekjen Partai Gerindra.
Kemudian ada Mas Hoirul Anam, terima kasih dari Komnas HAM sudah bergabung di sini.
Saya ke Mas Andre dulu, Bang Andre dulu.
Pada saat kejadian itu Anda masih ingat tidak sih?
Kejadian itu sebenarnya kan sore.
Setelah maghrib itu.
Belum, sebelum maghrib.
Jadi jam 5 sore itu kita sudah sebagian besar sudah mulai bergerak jalan pulang ke kampus.
Seperti saya paling depan, saya kuliah waktu itu masih di Rawasari, di kampus F ya.
Lalu saya mendengar ada demonstrasi, saya datang ke kampus A di Grogol.
Saya datang ikut aksi.
sudah setengah saya ikut
Karena saya kuliah dulu di kampus F.
Lalu habis zuhur saya sampai ikut aksi sampai kita tertahan di depan balai kota wali kota Jakarta Barat.
Ya, semua tertahan di situ.
Lalu sekitar jam 5 itu sebagian sudah mulai bergerak pulang.
Lalu saya juga sudah meninggalkan sekitar 10 meter dari paling depan.
Lagi berjalan ingin masuk kampus, tiba-tiba ada tembakan.
Lalu aparat berlari mengejar kita.
Lalu seluruh mahasiswa yang ada berlari untuk masuk ke kampus.
Dan memang waktu itu pas lari ke kampus itu memang tembakan-tembakannya kita lihat pot-pot ada yang pecah, lalu kaca-kaca pecah.
Memang tembakan dilakukan oleh aparat.
Keamanan waktu itu dilakukan dengan peluru tajam.
Dan itu bisa dilihat jelas ya?
Ya, dan itu berjalan sampai malam.
Sampai sekitar 6.30, jam 7 malam.
Setelah jam 7 baru mereda.
Barulah korban dibawa ke rumah sakit Sumber Waras.
Pada saat itu sudah mengetahui ada teman-teman dari Trisakti yang kena sekitar pukul berapa?
Ya kan dibawa ke Rumah Sakit Sumber Waras ya.
Jam 9, jam 10 kita sudah tahu siapa yang meninggal, korban berapa.
Jadi intinya memang terjadi kekerasan oleh negara kepada teman-teman mahasiswa yang melakukan aksi damai waktu itu.
Dan itu saksinya banyak, semua orang.
Banyak kan semua rekaman televisi juga ada.
Supaya diketahui, perjuangan kami untuk menuntaskan kasus 12 Mei 1998 ini sangat luar biasa.
Mbak Putri bayangkan untuk menuju proses pengadilan militer, kita bicara pengadilan dulu ya.
Ada pengadilan militer, ada pengadilan HAM, ada pansus ya.
Pengadilan militer itu proyektil saja yang diuji di Puslabfor Mabes Polri.
Pertama kali itu menyatakan tidak sesuai dengan yang.
Senjata yang dipakai oleh Brimob atau Gegana Polri yang diduga melakukan penembakan.
Dari Puslabfor kita bawa ke ITB.
Di ITB dinyatakan proyektil itu pas dengan senjata Polri.
Tapi dinyatakan oleh Polri karena ITB tidak punya sertifikasi lapor itu tidak sah.
Dibawalah ke Singapura, persis sama.
Dibawa ke Hongkong persis sama.
Dibawa ke Kanada persis sama seperti ITB.
Tapi tetap dinyatakan oleh Polri itu tidak sah karena tidak punya sertifikasi lapor.
Akhirnya waktu itu Presiden Gus Dur Abdurrahman Wahid ketemu dengan Perdana Menteri Inggris Tony Blair.
Presiden Gus Dur minta tolong ke Tony Blair untuk diuji di Belfast.
Pusat laboratorium forensik terbaik yang dipunya Inggris di dunia, diujilah.
Hasil Inggris itu menjustifikasi Kanada, Hong Kong, Singapura, dan ITB.
Ya, sehingga akhirnya dibentuklah.
Proses pengadilan militer.
Nah, di saat proses pengadilan militer pun, ya, saya masih ingat Kapolri sebagai atasan yang menghukum Gegana Brimob itu tidak mau menyerahkan anggotanya untuk masuk proses pengadilan.
Akhirnya saya sebagai presiden mahasiswa waktu itu memimpin sekitar 3.000 mahasiswa Trisakti untuk berdemonstrasi mengepung Mabes Polri di Trunojoyo.
Saya bertemu, masuk kita perwakilan bertemu dengan Pak Bimantoro, Surojo Bimantoro sebagai Kapolri waktu itu.
Kita berdiskusi, alhamdulillah beliau menyampaikan itikat baiknya bahwa beliau akan menyerahkan anggotanya untuk diproses secara hukum di pengadilan.
Lalu saya sampaikan ke beliau, Pak, ini sudah bertahun-tahun kami menunggu 3 tahun.
Alangkah baiknya Bapak menjelaskan langsung ke depan 3.000 mahasiswa yang ada di depan pagar Mabes Polri.
Lalu alhamdulillah Pak Bimantoro Kapolri keluar sampai di depan pagar melakukan orasi pakai toa untuk menjelaskan kepada 3.000 mahasiswa Trisakti.
Bahwa beliau sebagai Kapolri menyerahkan anggotanya untuk diproses.
alhamdulillah pak bimantoro kapolri keluar sampai di depan pagar mabes polri
alhamdulillah pak bimantoro kapolri keluar sampai di depan pagar mabes polri
Lalu pansus pun kita berjalan ya.
Ternyata Pansus Trisakti pun digabungkan dengan Semanggi 1 dan Semanggi 2.
Akhirnya memang akhirnya keputusan pansus di DPR itu memang mengecewakan kita.
Menyatakan bahwa kasus Trisakti Semanggi 1 dan 2 bukan pelanggaran HAM berat.
Itu juga terjadi kita lalui.
Sehingga proses pengadilan HAM yang kita tuju itu, yang sesuai dengan hasil penyelidikan Komnas HAM, itu tidak berjalan.
Karena ini sekarang menjadi bolak-balik antara Jaksa Agung dan Komnas HAM.
Jadi sekarang kembali ke titik awal kan ini?
Intinya kita tahu persis ya, harapan kami kan Pak Jokowi sudah pernah berjanji dan memasukkan di Nawacita.
Bahwa kasus ini akan diselesaikan.
Kami mengingatkan janji Pak Jokowi.
Bahwa agar.
Segera merealisasikan janji.
Jangan sampai kasus Trisakti ini sama juga dengan janji Pak Jokowi tidak angkat jaksa agung dari partai politik.
Atau menteri tidak ada menteri yang jadi ketua umum, bukan ketua umum partai.
Jangan sampai janji-janji itu seperti janji-janji manis sekitar pencitraan lip service untuk pemilu.
Ini yang kita ingatkan.
Mudah mudahan Bang Tobas sebagai salah satu yang menggagas menulis nawacita bidang hukum ini juga bisa mengingatkan presiden.
Sejauh mana sih kalau misalnya dari Anda, saya yakin Anda juga dari awal kan mengawal ini, Anda juga aktivis.
Jadi Anda juga merasakan di situ dan point of view Anda pasti sama juga dengan teman-teman aktivis lain bahwa ini harus dituntaskan.
Sejauh mana sekarang pemerintahan Joko Widodo sebenarnya serius untuk menangani ini?
Jadi memang persoalan penuntasan pelanggaran masa lalu sudah ada di Nawacita. Gitu.
Dan itu merupakan satu janji politik yang memang harus dijalankan oleh pemerintahan Jokowi JK.
Memang kita bicara soal momentum ya.
Momentum untuk penuntasan pelanggaran masa lalu di saat ini mengalami beberapa hambatan-hambatan dan kesulitan.
Misalnya begini, kalau kita bicara soal penuntasan lewat pengadilan misalnya.
Maka yang menjadi persoalan adalah soal pembuktian pastinya.
Dengan jangka waktu yang sudah sedemikian jauh, proses pembuktian pasti sulit.
Tapi juga ada alternatif penyelesaian lain, misalnya lewat Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Yang memang di dalam Undang-Undang Pengadilan Hak Asasi Manusia pun juga sudah disebutkan sebagai salah satu alternatif dari pengadilan.
Yang harusnya bersifat komplementer antara pengadilan dengan komisi kebenaran ini.
Nah, namun Mahkamah Konstitusi dahulu ketika Undang-Undang KKR ini diundangkan.
Yang memang undang-undangnya sendiri punya masalah.
Dan akhirnya dibatalkan seluruhnya oleh Mahkamah Konstitusi.
Sehingga mulai dari nol lagi.
Nah, oleh karena itulah maka menurut saya salah satu hal yang bisa dilakukan, diawali oleh pemerintahan Jokowi JK adalah.
Bagaimana kita kembali membuka wacana untuk merumuskan Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Sebagai komplementer dari pengadilan.
Manusia. Mas Tobas kembali membuka wacana merumuskan.
Jadi dan sudah sekarang ini sudah tahun keempat, tahun kelima, maksudnya prosesnya masih jalan.
Sebenarnya pembahasan tentang perumusan kembali undang-undang KKR ini sudah berjalan ya selama ini.
Dan kita juga mendesak agar juga mengacu pada beberapa pertimbangan pertimbangan Mahkamah Konstitusi.
Di mana undang-undang KKR ini juga harus tetap memuat prinsip-prinsip yang berlaku secara universal.
Yang diakui oleh PBB gitu ya.
Mengenai misalnya soal prinsip hak untuk mengetahui.
Soal prinsip untuk melawan impunitas.
Dan itu kita harapkan ada di sini.
Tapi ada satu hal yang sekarang sedang dihadapi oleh pemerintahan Jokowi JK.
Kesulitan mengenai kondisi politik yang ada.
Ketika misalnya kita ingin memulai penuntasan pelanggaran masa lalu.
Maka banyak pihak yang selalu mengkaitkannya dengan persoalan politik praktis.
Persoalan pilpres, persoalan antar kelompok kelompok kepentingan.
Dan ini tentu akan menjadi tantangan bagi pemerintahan Jokowi untuk memulai ini.
Bagaimanapun kan itu juga dimasukkan dalam nawacita yang menjadi Betul, dan menurut saya ini.
Tetap harus diselesaikan.
Oleh karena itulah maka kalau kita bicara secara objektif.
Maka yang harus kita awali terlebih dahulu dengan kondisi sekarang.
Kita menciptakan satu kondisi di mana semua pihak itu punya semangat yang sama.
Untuk mendukung penuntasan pelanggaran masa lalu ini.
Dan jangan melulu dikaitkan dengan persoalan kepentingan kepentingan politik.
Kelompok ini, kelompok itu dan sebagainya.
Misalnya ya, ada inisiatif yang dilakukan, kita melompat sedikit lah.
Ada inisiatif yang dilakukan oleh Lemhanas misalnya.
Mencoba mendengarkan suara korban-korban pelanggaran 65.
Langsung dikaitkan dengan politik, langsung dituduh ini mendukung PKI dan sebagainya.
Atau misalnya kita ingin mencoba memulai kasus penghilangan paksa.
Nanti tuduhannya politis lagi.
Ini dikaitkan dengan pilpres dan sebagainya.
Nah, oleh karena itulah maka.
Tapi kan bukan berarti tidak mungkin dilakukan dalam.
Nah, karena itu yang paling penting adalah. Waktu yang secepatnya dong.
Kelompok kelompok kepentingan yang ada.
Baik partai politik, masyarakat, NGO, Komnas HAM, media massa.
Kita harus menyamakan satu semangat ini dulu.
Bahwa jika pemerintahan Jokowi JK ini memulai upaya untuk melakukan penuntasan pelanggaran masa lalu.
Maka ayolah kita sama-sama tidak mengkaitkan ini dengan persoalan.
Politik praktis.
Ini jadi PR kita bersama.
Karena itu butuh dukungan.
Kepada pemerintahan Jokowi JK ini.
Agar mereka ketika melakukan langkah-langkah ini.
Tidak mengalami hambatan-hambatan.
Oke, Pak Khairul, apakah benar memang
Tadi saya mengutip yang di awal sekali bahwa.
Kalau misalnya untuk.
Menyelesaikan ini dengan jalur peradilan.
Alat-alat bukti sudah 20 tahun.
Apa yang selama ini
Saya yakin Komnas HAM sudah menghimpun banyak sekali alat bukti.
Yang bisa membawa ini dengan mudah ke pengadilan?
Saya sih memahami kasus pelanggaran HAM berat masa lalu.
Dengan cara yang mudah.
Saya nggak mau yang.
Terutama Trisakti ini ya. Gitu ya.
Terutama untuk Komnas HAM.
Kalau Trisakti 97, 98, 99 misalkan medionya kayak begitu.
Baru saja saya pulang ini.
untuk menyelesaikan kasus tahun delapan puluh sembilan sampai sembilan puluh delapan
Itu mudah sebenarnya.
Karena logik berpikir pembuktian dalam konteks pelanggaran HAM berat.
Berbeda dengan logik pembuktian dalam pidana umum.
Perbedaan ini memudahkan sebuah kasus dibawa ke pengadilan.
Yang nggak ada adalah begini sebenarnya.
Saya setuju dengan Mas Tobas.
Dengan Mas Andri.
Semangatnya, ayolah kita selesaiin ini semua.
Semangatnya adalah bagaimana meletakkan ini.
Jangan ditarik-tarik lagi kepada politik.
Spesifik untuk kasus Trisakti ini sederhana.
Memang ada.
Ada pasal di Undang-Undang 26.
Karena ini kasus masa lalu.
Memang harus ada legitimasi dari DPR.
Untuk menyatakan ini pelanggaran HAM berat ataukah tidak.
Baru Kejaksaan Agung juga bisa jalan.
Tapi ada kasus yang lain tanpa.
Persetujuan DPR juga jalan.
Ada kasus Timor Leste itu nggak pakai DPR.
Ada presiden kayak begitu.
Secara politik sebenarnya.
Presiden harus menunjukkan komitmennya.
Kalau memang dinyatakan kasus ini nggak
Perlu masuk ke pengadilan.
Tapi jelas gitu ya?
Statusnya gitu.
Kalau mau ini diselesaikan.
Komnas HAM sebagai penyelidik.
Mengeluarkan surat perintah untuk penyidik.
Komnas HAM misalnya.
Status kami kan penyelidikan.
Jadi penyidik bisa.
Itu yang nggak pernah dilakukan.
Kalau itu dilakukan.
Itu akan menghindari problem-problem politiknya.
Oh, ini mau main politik.
Semua kasus saja diperlakukan sama.
Aceh diberlakukan sama.
Papua diperlakukan sama.
Kasus-kasus yang lain diperlakukan sama.
Nggak akan ditarik-tarik ke soal politik.
Diletakkan pada objektivitas alat bukti.
Kalau memang ini nggak cukup alat buktinya.
Segera di SP3.
Tapi itu gentleman gitu.
Dalam konteks yang lain.
Ide alternatif penyelesaian.
Komnas HAM nggak punya kewenangan untuk ngomong KKR.
Tidak punya kewenangan.
Kalau itu running macam-macam.
Komnas HAM untuk diminta untuk aktif di situ, silakan.
Mandat kami adalah menyelesaikan kasus ini.
Dalam koridor pengadilan hak asasi manusia yang berat.
Itu bukan persoalan yang.
Taruhlah kita semua sekarang akhirnya.
Kembali ke titik nol ya.
Jadi ini semua kembali ke titik nol.
Penyelesaiannya seperti apa.
Yang relevan dan bisa dilakukan segera.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Terutama untuk tragedi Trisakti yang menewaskan 4 orang mahasiswa Trisakti.
Akhirnya kembali ke nol.
Di segmen awal tadi kita sudah membahasnya.
Tapi sekarang apa yang paling mungkin dilakukan?
Dari mana sekarang harus mulai, Bang Andre?
Adalah bagaimana Pak Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia.
Sampai 2019 ini.
Berkomitmen melaksanakan janji kampanye beliau.
Di waktu yang tinggal segini ya?
Mau tidak mau harus ya.
kalau saya ingat dua belas mei dua ribu empat belas
Di salah satu restoran.
Pak Jokowi ditanya wartawan.
Tahu nggak 12 Mei ini?
Ada apa, Pak?
Emang ada apa hari itu?
Setelah dijelaskan wartawan.
Baru Pak Jokowi tahu.
Ternyata 12 Mei 1998 itu ada kasus Trisakti.
Lalu Pak Jokowi menyatakan di situ.
Wah, kalau gitu udah.
Kalau saya jadi presiden.
Saya akan berkomitmen menyelesaikan.
Dan menuntaskan kasus itu.
Ini ada di berbagai media.
Orangnya masih ada.
Nah, ini saya jelaskan.
Bahwa untuk kasus Trisakti.
Tidak sulit sebenarnya.
Kalau pemerintah tadi menjalankan.
Disampaikan Komnas HAM.
Menunjuk Komnas HAM.
Untuk menjadi penyidik.
Mengangkat sebagai penyidik.
Sehingga prosesnya bisa berjalan.
Proses hukumnya akhirnya di ujung pengadilan HAM.
Ad hoc ya. Nah, kenapa saya bilang tidak sulit?
Karena pelaku penembakannya kan masih ada.
Dan kita tahu waktu itu.
Gegana adalah pasukan elit Polri.
Yang hanya bisa diperintahkan oleh berapa orang.
Nah, di situ kan ada komandannya.
Waktu itu Pak Kapolres Jakarta Barat itu Pak Timur Pradopo masih hidup.
Pak Atur Damanik sebagai komandan di lapangan masih hidup.
Memang Kapolda Metro Jaya Pak Hamam Winata dan Kapolri ya.
Pak Dibio mungkin sudah meninggal ya.
Yang waktu itu masih hidup.
Dan ketua Komnas HAM.
Yang baru meninggal kemarin.
Pak almarhum Abdul Hakim Garuda.
Itu sudah clear bahwa.
Yang bertanggung jawab kasus Trisakti itu.
Di tahun 2004.
Beliau bicara adalah.
Saudara Wiranto sebagai panglima.
Nah, permasalahannya kan.
Pak Jokowi berjanji.
Ingin menuntaskan kasus ini.
Tapi orang yang bermasalah.
Yang dianggap terindikasi.
Bertanggung jawab di kasus ini.
Diangkat jadi Menko Polhukam.
Jadi Pak Jokowi itu.
Yang disampaikan Mas Tobas ini bagus.
Tapi pernyataan beliau itu seharusnya dinyatakan.
Waktu Pak Jokowi baru dilantik.
Tapi ini sudah 4 tahun.
Cerita waktu awal mau dilantik.
Itu maksud saya bahwa ternyata.
Kalau melihat kebijakan.
Orang yang dinyatakan Komnas HAM.
Orang yang bertanggung jawab di kasus Trisakti.
Ya memang sulit.
Mungkin harapan kami.
Seluruh sivitas Akademika Trisakti.
Mungkin kita tunggu presiden baru saja.
Bahwa presiden baru yang bisa menyelesaikan kasus ini.
Karena ya sulit.
Orang yang dinyatakan Komnas HAM.
Paling bertanggung jawab di kasus Trisakti.
Diangkat jadi Menko Polhukam.
Antara apa ya?
Jauh api dari panggang lah gitu.
Apakah itu juga yang.
Dari Presiden Joko Widodo.
Juga mengetahui bahwa.
Memang ada kekecewaan.
Pegiat hak asasi manusia.
Sudah tahun keempat ini.
Janjinya belum di.
Memang sudah ada beberapa upaya.
Tapi kembali ke nol.
Kalau Pak Jokowi ini kan.
Melakukan langkah itu.
Hasil akhirnya seperti apa.
Dia berhitung bahwa.
Jangan sampai proses-proses yang.
Dengan beberapa tahapan-tahapan.
Itu hasilnya malah mengecewakan.
Nah, saya mau.
Pernah berjalan selama ini.
Untuk Abepura.
Untuk Tanjung Priuk.
Dorong ke pengadilan.
Hasilnya pun juga mengecewakan.
Termasuk juga pengadilan militer.
Tidak sesuai dengan yang kita harapkan.
Pengadilan militer di.
Tidak sesuai dengan harapan.
tidak sesuai dengan harapan
Tidak semudah itu sebenarnya.
Kalau kita ingin mendapatkan hasil yang bisa menuntaskan semuanya.
Ini kan PR besar.
Karena kalau tidak.
Ini akan menjadi.
Beban dan tanggung jawab negara yang tidak selesai-selesai.
Nah, oleh karena itulah.
Kalau menurut saya.
Pengkondisiannya itu harus dilakukan terlebih dahulu.
Saat ini itu.
Belum ada satu suara yang sama.
Penuntasan kasus HAM ini?
Kalau kita ingin menanam.
Menanam dengan hasil yang kita harapkan.
Itu tanahnya belum subur.
Pupuknya belum pas.
Lakukan pengkondisian dulu.
Pertama-tama kita tentu harus.
Satu kesadaran bersama.
Jangan melulu ditarik.
mas andri katakan
satu kesadaran bersama
jangan melulu ditarik
mas andri katakan
Kan mengambil.
Kalau ganti presiden.
kita selalu tarik tarik
Mau presidennya siapa?
Sama saja kan akhirnya kalau misalnya Ya, sama saja ketika. harapan gitu ya.
Bagaimana kasus penghilangan paksa ketika presidennya Pak Prabowo.
Nggak tertarik untuk.
Yang harusnya ini.
Kita harus dudukan ini.
Mau presidennya siapa?
Nggak jadi soal.
Nggak usah kita.
Tapi bagaimana kemudian?
Siapa pun itu pemerintahnya.
Waktu zaman Gus Dur.
Yang memang itu juga harusnya menjadi PR yang dahulu-dahulu juga tapi juga tidak selesai.
Nah, tapi juga.
Satu kritik saya yang paling utama.
Pengadilan HAM itu sendiri.
Pelanggaran berat HAM masa lalu.
Pelanggaran berat HAM.
Itu pun juga.
Mengacu pada.
Tidak masuk dalam.
Kategori pelanggaran HAM berat.
Kalau kita mau.
Bukan pelanggaran HAM berat.
Tapi pelanggaran berat HAM.
Masih bisa kita.
Nanti ada orang yang mengatakan.
Ini HAM ringan.
Ada HAM ringan dan HAM berat.
Yang ada adalah.
Pelanggaran yang berat terhadap hak asasi manusia.
Dan ini yang.
Yang kemudian juga.
Menjadi menurut saya.
Termasuk salah satu batu sandungan.
Kemarin di DPR yang lalu.
Sudah sempat menyatakan.
Pelanggaran HAM berat.
Ketika ini masih belum bisa kita.
Pelanggaran berat HAM.
Prinsip yang lebih internasional.
Untuk kasus Trisakti.
Akan menjadi persoalan.
Oleh karena itulah.
Ketika kita juga berpikir.
Dalam Komisi Kebenaran.
Ada beberapa hal.
Kalau kita mencontoh.
Di beberapa negara lain.
Apa yang terjadi.
Yang menjadi penanggung jawab.
Yang memegang komando.
Apa yang terjadi.
Peristiwa seperti apa.
Nyatakan itu sebagai.
Inilah sejarah resminya.
Yang diakui oleh negara.
Nah, setelah itu.
Mana yang memungkinkan kita.
Untuk menghantarkan itu.
Sampai ke pengadilan.
Mana yang ternyata.
Pelaku-pelaku yang ada.
Atau menghukum si pelaku.
Nah, itu kita bisa pisah.
Yang menurut saya.
Masa lalu yang ada.
Bahwa ini adalah.
Tanggung jawab negara.
Peristiwanya seperti apa.
Dinyatakan sebagai resmi.
Kemudian baru kita cari.
Penyelesaian yang terbaik.
Agar kita tidak.
seperti ini di masa mendatang
Komnas HAM apakah sama?
Kalau kami melihatnya.
Ini sekali lagi.
Sangat sederhana ya.
Yang pertama memang.
Ini harus diletakkan.
Menjadi kebutuhan kita bersama.
Jadi pupuknya udah pas.
Tanggung jawabnya adalah.
Tidak hanya presiden sebenarnya.
Dalam konteks pelanggaran HAM.
Berat masa lalu juga.
Kalau komitmennya diletakkan.
Dalam spektrum yang sama.
Bahwa ini adalah.
Penyelidikannya Komnas HAM.
Itu adalah bagian dari proses hukum.
Jangan ikut campur.
DPR-nya tinggal nyatakan.
Oke, ini pelanggaran HAM berat.
Jaksa Agungnya jalan.
Jaksa Agungnya yang jalan.
Itu langkah pertama.
Langkah kedua adalah.
Baca misalkan di Timur Leste.
Pengadilannya nggak kredibel.
Salah satu tidak kredibel adalah.
di undang undang dua puluh enam
Agar tidak tarik menarik.
Menarik ini diletakkan dalam koridor hukum.
Ya, itu adalah produk hukum.
Kalau itu dilakukan.
Kami dilibatkan sebagai penyidik.
Dalam konteks ad hoc.
Di beberapa konteks.
Kita dikasih surat.
Oleh penyidik gitu.
Memungkinkan itu jalan.
Nah, kalau itu jalan.
Saya yakin ini bisa selesai ke.
Soal macam-macam tuh.

97, 98 atau 98, 99.
Menangani kasus yang juga

Itu nggak susah.
Yang tadi dinyatakan oleh.
Memang harus ada sejarah.
Yang memang harus.
Kritik terhadap sejarah.
Harus ada sejarah baru.
Yang kita aminin bersama.
Sebagai sebuah bangsa.
Itu memang penting.
Nah, itu juga.
Menjadi harus komitmen bersama.
Nggak cukup dengan.
Tapi semua elemen.
DPR juga ikut.
Termasuk juga Komnas HAM.
Yang ada di Komnas HAM.
Nah, itu kan jadi penting.
Nggak ada lagi.
Ini bukan pelanggaran HAM.
Tapi itu bukan dalam kerangka.
Selalu akan ada pertanyaan.
Sebagai keluarga korban.
Sebagai komunitas korban.
Yang harus segera diselesaikan.
dua puluh tahun reformasi
Ini kritik yang paling keras adalah.
Ini pelanggaran HAM berat masa lalu.
Nggak ada satu.
Nggak ada satu sinyalemen yang signifikan.
Yang diberikan kepada kami.
Melangkah ke depan.
tapi cuma sebatas diskusi
bentuk konkret yang disediakan oleh undang undang
berdasarkan kewenangan kami
yang diberikan kepada kami
Bentuk konkret yang disediakan oleh undang-undang.
Berdasarkan kewenangan kami.
Kami dilibatkan ke penyidikan.
Terus menemukan berbagai hal.
Diuji lah.
Kalau memang nggak cukup.
Oke.
Udah dinyatakan SP3.
Kalau memang butuh nanti.
Surat dari DPR.
Adalah mayoritas di.

Hanya Gerindra dan PKS.
Sebenarnya kan nggak ada masalah.
Gerindra pun mendukung.
Jadi kalau Jaksa Agung.
Memerintahkan Komnas HAM.
Kasus pelanggaran HAM.
Kan bisa bersurat.
Minta persetujuan DPR.
Mayoritas di DPR.
Seluruh fraksi juga.
Tidak akan apa.
Tapi memang dibutuhkan.
Dari pemerintah Pak Jokowi.
Jadi ini bukan.
Mau ganti presiden ya.
Kalau memang ini ternyata.
Di saat presiden begitu.
Kuat di DPR sekarang.
Ini tidak dilakukan.
Ini bisa selesai.
Kepemimpinan presiden baru.
Yang akan terjadi.
Yang paling menyedihkan.
Jangan sampai mereka.
Ya, makanya memang yang sekarang sedang
Dijalankan ya, kita sedang mengedepankan.
Hak korban dan hak untuk tahu dulu.
Gitu ya. Hak untuk tahu maksudnya?
Jadi apa yang sebenarnya terjadi.
Nah, kita akan memulai dari hak korban dulu.
Ya, karena memang korban ini kan tidak bisa.
Ditunda-tunda pemenuhan haknya.
Karena dengan menunda pemenuhan hak terhadap korban.
Itu pun juga satu pelanggaran HAM tersendiri gitu ya.
Oleh karena itulah maka ketika formulanya.
Kita masih belum bisa menemukan mana yang paling tepat.
Untuk menyelesaikan pelanggaran masa lalu.
Melalui proses hukum.
Maka kita sekarang sedang mencoba.
Menyelesaikan pemenuhan hak korban dulu.
Itu yang sedang dirancang.
Yang memang tidak kita gembar-gemborkan.
Sekarang sedang dirancang.
Sedang dirancang, sedang dimulai.
Sedang dicari formulanya gitu.
Selagi kita mencoba menciptakan.
Satu kondisi yang paling memungkinkan.
Bagi penyelesaian hukum terhadap.
Pelanggaran HAM berat masa lalu.
Nah, oleh karena itulah maka.
Saya pikir wacana yang tadi disampaikan oleh Mas Anam ya.
Bahwa Komnas HAM ingin menjadi penyidik.
Menurut saya itu cukup baik.
Ya, meskipun juga tetap butuh satu.
Payung hukum dan legitimasi yang kuat.

Agar tidak kemudian dipermasalahkan lagi.
Secara hukum oleh pihak-pihak tertentu.
Nah, oleh karena itulah maka
Ke depan saya pikir dalam beberapa hari ini.
Wacana yang tadi disampaikan oleh Mas Anam.
Bagus juga kita angkat dalam berbagai diskusi.
Untuk mendorong agar Komnas HAM.

tapi tetap kalau menurut saya

untuk mendorong agar komnas ham menjadi
punya kewenangan untuk menjadi penyidik
Tapi tetap kalau menurut saya masukan saya kepada Komnas HAM adalah.

Saya juga ingin Komnas HAM pun juga berhitung.
Jangan sampai kemudian kita hanya terpaku pada.
Yang penting prosesnya harus ada.
Prosedurnya harus dijalankan.
Sementara kita tidak bisa berhitung.
Kepastian mengenai resultnya.
Apakah sesuai dengan.
Harapan kita bersama.
Nah, oleh karena itulah maka penting.
Menentukan formula yang paling terbaik.
Agar langkah langkah yang kita lakukan ini.
Nah, oleh karena itulah maka.
Sebagai satu diskusi, sebagai.
Satu dialog, saya pikir ini pun.
Juga akan saya bawa.
Dari Partai Nasdem untuk menjadi.
Bisa menjadi satu.
Wacana yang bisa kita diskusikan.
Untuk mendapatkan endorsement politik juga.
Oke, Bang Ade, komitmen.
Saya mau kasih solusi konkret saja.
Ini formula konkret penyelesaian.
Trisakti di luar pengadilan.
Mudah mudahan pihak istana.
Pihak presiden bisa mendengar ini.
Orang tua orang tua.
Sudah banyak yang juga.
Sudah meninggal mengikuti.
Anaknya sekarang karena.
Usia sudah tua.
Saya sebagai mantan presiden mahasiswa Trisakti.
Dan juga aktivis di zaman itu.
Dan juga banyak senior saya.
Kami sudah berkomunikasi.
Dengan keluarga korban dan juga.
Kita juga sering berdiskusi.
Ada langkah konkret yang sebenarnya.
Bisa dilakukan oleh pemerintah.
Tidak perlu berdebat di.
Apakah mau menjadi penyidik atau ke DPR.
Pemerintah tinggal presiden sebagai.
Menyatakan permintaan maafnya.
Kepada keluarga korban.
Melakukan kejahatan kepada.
Empat pahlawan reformasi ini.
Setelah itu, ini langkah konkret ya.
Usulan kepada pemerintah Jokowi secara terbuka.
Saya sampaikan. Setelah itu.
Bentuknya asuransi atau bantuan apa.
Pemerintah dan apa yang terserap.
Pemerintah lakukan untuk menunjukkan.
Mengakui kesalahannya dan punya.
Political will untuk menyelesaikan kasus ini.
Kalau kita masih berdebat.
HAM ad hoc, apakah ini.
Masuk pelanggaran HAM berat atau tidak.
Apakah ini butuh persetujuan DPR atau tidak.
Apalagi jaksa agungnya yang dari.
Mas Tobas juga tidak juga memberikan.
Surat perintah untuk Komnas HAM.
Melakukan penyidikan. Ini kan perdebatan panjang.
Saya kasih simpel nih.
Kepada Pak Jokowi, Presiden.
Republik Indonesia, ini jalan.
Untuk presiden menyelesaikan salah satu.
Janji kampanye beliau. Presiden.
Sebagai kepala negara.
Minta maaf secara terbuka.
Ya, karena beliau Presiden Jokowi.
Kan tak terlibat.
Menyatakan bahwa ada kesalahan negara.
Minta maaf lalu berikan kompensasi.
Insya Allah kita semua civic.
Akademika Trisakti.
Bisa menerima ini. Ini adalah mungkin jalan.
Terbaik untuk saat ini di mana.
Pemerintah masih buntu.
Cara penyelesaiannya secara.
Kasus hukum. Tapi kemudian kalau misalnya itu.
Dilakukan kan tentu ada ekses lainnya ya.
Yang harus dilakukan tentu saja.
Karena mengakui ada kesalahan kan.
Sekarang mencari siapa yang salah, apa yang.
harus bagaimana menghukum yang salah saya rasa rakyat indonesia
Akan mendukung Pak Jokowi soal ini ya.
Karena seluruh rakyat Indonesia.
Tahu bahwa kasus Trisakti itu.
Adalah aksi damai, aksi damai.
Mahasiswa yang menuntut.
Harga turun waktu itu.
Sehingga tidak ada kepentingan.
Politis selain menyuarakan aspirasi rakyat.
Lalu video penembakannya terbuka.
Semua tahu memang ada kejahatan.
Negara kepada rakyat, saya rasa.
Tidak ada orang yang akan mendelegitimasi.
Pak Jokowi. Saya saja yang dari
Partai oposisi akan mendukung.
Tindakan Pak Jokowi ini.
Saya tanggapi singkat saja bahwa memang.
Apa yang tadi disampaikan oleh Mas Andri itu.
Sebenarnya memang sedang digodok di KSP.
Kita memang sedang.
Memikirkan itu ya? Bukan memikirkan itu, memang sudah.
Sudah sedang kita godok ya.
Untuk agar pemerintah.
Memberikan pengakuan terhadap.
Kejahatan yang pernah terjadi di masa lalu.
Ini adalah tanggung jawab pemerintah dan.
Memberikan hak hak korban.
Kompensasi, rehabilitasi, restitusi dan sebagainya.
Dan itu memang sudah.
Meskipun Mas Andri baru sampaikan sekarang.
Sebenarnya ini sedang berjalan.
Bisa dikonfirmasi kepada pihak-pihak yang.
Sedang menjalankan ini. Dan itu.
Komnas HAM juga terlibat di dalamnya?
Iya, ada beberapa soal. Soal yang pertama.
Soal hak korban memang sedang running.
Sedang running untuk membicarakan.
Lebih dalam, udah 3 bulan terakhir inilah.
Running untuk mengkonstruksikan itu.
Tidak hanya Komnas HAM tapi juga LPSK.
Itu yang pertama. Yang kedua sebenarnya.
Sederhana, karena ini dua.
Tahun reformasi, saya tidak hanya
Yang lain. Nah, kalau nggak mau, kalau
Mau ini semuanya.
Sederhana, bikin perpu.
Komnas HAM boleh melakukan penyidikan.
Itu akan
Habis di level pelanggaran HAM.
Berat. Itu gampang tuh.
Jembatannya. Sehingga kita melihatnya ini.
Objektivitas, kepercayaan publik juga bisa naik.
Karena pengalaman yang dulu yang tadi disampaikan.
Oleh Mas Tobas, kenapa kok
Gagal macam-macam, salah satunya memang di.
Kejaksaan. Nah, kalau ada perpu.
Soal itu, bahkan bisa jadi.
Penuntut misalnya Komnas HAM-nya.
Komnas HAM kalah.
Karena mungkin macam-macam itu soal lain.
Tapi itu membangun kepercayaan.
Kerangka kepercayaan publiknya akan sangat.
Baik. Nah, yang ketiga sebenarnya gini.
Hukum, soal pengadilan.
Keadilan ini tidak hanya untuk korban sebenarnya.
Korban yang utama, tapi publik.
Tata kelola negara yang harus berubah.
Ini penting lah salah satu.
Mendorongnya adalah memang di proses.
Pengadilan. Yang terakhir.
Kami setuju, saya setuju.
Dengan Mas Tobas, Mas Andre.
Bahwa memang harus ada permintaan maaf.
Iya. Nah, itu bisa dimulai dengan.
Sederhana loh. Apa itu?
Komnas HAM itu di kasus-kasus yang sudah ditangani.
Yang dulu awalnya berdebat.
Nggak boleh nih informasi-informasi ini di.
Disampaikan di publik. Tapi kalau
Eksekutif summary dibolehkan.
Nah, executive summary itulah.
Bahwa ada proses hukum, ada pelanggaran HAM berat.
Penyidikannya Komnas HAM, kami minta maaf.
Itu menurut saya satu hal.
Yang menarik dan itu tidak satu kasus.
Semua kasus bisa diberlakukan kayak begitu.
Makanya kita tunggu nih.
Satu perpu kalau misalkan mau.
Ini level paling tinggi adalah Perpu.
Kalau lebih taktis ya surat perintah.
Kalau Perpu ini kan butuhnya presiden sama DPR.
Sama-sama satu tone.
Irama politiknya. Kalau nggak ada ya.
Agak susah, akan jadi.
Janji politik saja dan menggeret.
Bukan kasus hukum semata. Oke, baik, baik.
Menarik sekali perbincangan.
Pada malam hari ini, tapi yang terpenting.
Adalah terima kasih karena.
Saya senang sekali mendengar jawaban dari.
Yang diskusi kita malam hari ini karena kita.
Menjaga optimisme keluarga korban.
Tadi ketika diwawancara keluarga.
Korban dibilang pesimis ya pesimis, dibilang.
Pada malam hari ini.
Ada jawabannya. Semoga keluarga korban menyaksikan.
Terima kasih Bapak-bapak, Mas Khairul.
Bang Andre, Bang Tobas, terima kasih.
Jeda dulu informasi dari Menjelang.
Pernikahan keluarga kerajaan Inggris, Pangeran.
Harry dan Meghan Markle. Segera kami.